Pagi ini karena Mbak Elsa sudah tenang, Mbak Elsa boleh keluar.
Karena Mbak Elsa sudah tenang, jadi boleh, Bu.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
Kita ke taman ya.
Kamu kok rapi banget, mau ke mana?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
Ini kan saya belum tahu pergerakan Iqbal seperti apa.
Saya merasa situasinya kembali seperti kemarin lagi, nggak aman.
Rena untuk kembali ke program homeschooling kayak kemarin lagi.
Biar dia lebih aman di rumah ya.
Tapi aku boleh ngajar kan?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
Mama, Papa.

Untuk hari ini.
Rena sekolahnya di rumah dulu ya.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
Aku gak suka sekolah di rumah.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
Oma kan masih sakit.
Mama masih ngajar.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
Kalau Rena sekolah juga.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
Dan Oma yakin.
Kalau Rena yang jagain Oma.
Oma bisa cepet sembuh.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
Masih sakit nih.
Kalau gitu, Askara di rumah aja. Sama jagain rumah. Ya.
Bener ya, sekolah di rumah ya.
Jagain oma ya. Oh. Jagain oma ya. Sekolah. Oke, Pak. Pagi, Pak. Pagi, Bu Adin. Za. Za.
Tolong antarkan dan.
Kawal istri saya sampai kabur.
Kampus, ya. Baik, Pak. Iqbal.
Saya takut dia dan komplotannya.
kamu dan iqbal kita

Tolong jaga rumah saya dengan baik.
Perketat semua keamanan ya.
Di rumah ada mama saya dan Rena.
Jangan sampai kenapa-napa.
Gerbang buka. Baik, Pak Bos.